Pasca liburan Idul Adha, puluhan pegawai negeri sipil pemerintah Kota Bekasi, Jawa Barat terlambat mengikuti apel pelepasan api Pekan Olahraga Nasional.
Sejumlah pegawai negeri sipil dan juga peserta apel pelepasan api PON ke-19 terpaksa tidak mengikuti apel lantaran terlambat sampai di kantor Pemkot Bekasi.
Para PNS ini bertahan di kendaraan masing-masing karena penjaga gerbang kantor Pemkot tidak memperkenankan mereka masuk.
Para pegawai yang terlambat ini berdalih terjebak kemacetan.
Apel pelepasan api PON digelar di halaman kantor Pemkot Bekasi.
Apel pagi tersebut diikuti PNS, Muspida, pelajar, dan sejumlah atlet Kota Bekasi.
Api PON diserahkan langsung oleh Wali Kota Bekasi kepada panitia penyelenggara.

Bupati hingga lupa menggunakan sepatu. Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum geram mendapati sekitar 10% pegawai bolos kerja dengan alasan tidak jelas. Bahkan kepala dinas yang bersangkutan juga tidak tampak hadir saat sidak Bupati. Selain sanksi tertulis, PNS yang berulang kali bolos terancam dipecat.

Hingga Rabu, polisi masih menyelidiki kasus penyiraman air keras yang menimpa 5 pelajar itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.